Beliau ada open house nggak?
Non politik ini, Pak.
Kameramu nggak ada, pinjem punya ini aja. Ya, colokin.
Pak Mahfud, pendapatnya sama rumah Pak Ganjar yang baru ini gimana?
Tapi yang lebih senang.
Ini saya dengan Pak Ganjar satu kabupaten.
Saya tetanggaan sama Pak Mahfud ternyata.
Kita tunggu biar benar. Ngobrol aja, Pak. Hah? Ngobrol apa aja, Pak? Ini fitrah kemanusiaan.
Melalui siaran digital pay TV.